Menyatakan terdakwa atas nama Ricky Rizal telah terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana turut serta melakukan pembunuhan berencana.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa tersebut dengan pidana penjara selama 13 tahun.
Menyatakan bahwa pidana tersebut akan dikurangkan dengan lamanya terdakwa berada dalam tahanan.
Memerintahkan terdakwa tetap ditahan, menyatakan barang bukti dikembalikan kepada jaksa penuntut umum untuk digunakan di perkara lain.
Menetapkan supaya terdakwa dibebani membayar biaya perkara sebesar Rp5.000.
Demikianlah diputuskan dalam rapat dalam sidang permusyawaratan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada hari Kamis.

Oleh kami Wayiman Santoso 2022 atas nama.
Terdakwa Ricky Rizal dinyatakan ditutup.
Karena hakim telah memutuskan vonis buat RR, kami tetap komitmen dalam perkataan kami, percaya kepada hakim karena hakimlah utusan perpanjangan tangan Tuhan.
Itulah yang terbaik buat RR karena ada yang meringankan buat dia tadi, ada dua yang dibacakan oleh hakim, majelis hakim.
Jadi kami percaya vonis inilah yang terbaik buat.
3 in 1 menjadi tantangan bagi Transjakarta untuk lebih meningkatkan kualitas pelayanannya.
Agar masyarakat pengguna tidak beralih ke kendaraan pribadi.
Ya, tetapi jika diadu antara mobil pribadi dengan bus Transjakarta setelah kebijakan 3 in 1 dihapus,
Kira-kira siapa yang terlebih dahulu tiba di tempat tujuan? Berikut liputannya.
Kita berdua sekarang sudah ada di kawasan Ragunan dekat dengan halte bus Transjakarta Kementerian Pertanian.
Dan sekarang saya dan Natya akan mencoba untuk membandingkan lebih cepat mana sih dari Ragunan ke Monas.
Menggunakan bus Transjakarta dengan kendaraan pribadi.
Mengingat jalur 3 in 1 sudah ditiadakan dan saya akan menggunakan bus Transjakarta.
Dan saya akan menggunakan kendaraan pribadi tapi dengan jalur yang sama dengan bus Transjakarta melalui jalur 3 in 1.
oke nad sebelum berangkat kita samain dulu jam ya
Udah sama ya.
Nanti durasinya dihitung, kira-kira duluan siapa nih yang nyampe ke Monas.
oke sampai ketemu di monas ya
Ya.
Kebetulan sekarang busnya yang ke arah Monas belum ada.
Para ibu-ibu ini melaporkan tetangga mereka.
Yang menjanjikan arisan umroh dan investasi.
Arisan umroh dan investasi ini dimulai pada tahun lalu.
Saat itu tetangga mereka Suendah, 45 tahun,
Menjanjikan arisan umroh dan investasi.
Masing-masing korban menyetorkan uang kepada Suendah.
Dengan nilai uang yang bervariasi.
Antara Rp50 juta hingga Rp70 juta.
Namun seiring waktu berjalan,
Arisan umroh dibatalkan dan uang yang mereka investasikan.
Tak kunjung kembali.
Selain uang umroh, para klien kami juga dirugikan.
Oleh Saudari Endah, yaitu tentang apa?
Tentang investasi yang mana pada waktu itu.
Saudari Suendah meminta kepada klien kami, para klien kami.
Uang sebesar 55 juta rupiah.
Ada yang 30 juta rupiah.
Ada pula yang 10 juta rupiah.
Menurut polisi, diduga jumlah korban mencapai 20 orang lebih.
Dengan kerugian diperkirakan mencapai 120 juta rupiah.